Walau begitu, Jokowi dikabarkan sudah memegang dua nama politisi PDIP untuk segera mengisi posisi almarhum Tjahjo.
Verifikasi, karena kalau tidak.
Adalah 17,44 juta.
Kantor pos, cukup di rumah.